Halo, Anda kembali bersama Viral. Euforia lolosnya Kroasia ke babak final Piala Dunia 2018.
Sangat terasa di negara pecahan Yugoslavia tersebut.
Satu hari setelah kemenangan melawan Inggris di partai semifinal.
Para menteri Kroasia mengenakan jersey tim nasional saat menghadiri rapat kabinet.
Ada hal yang menarik dalam rapat kabinet Kroasia pada 12 Juli.
Seluruh peserta rapat mengenakan jersey tim nasional sepak bola Kroasia.
Sehari sebelumnya, tim nasional Kroasia baru saja memenangkan laga semifinal Piala Dunia 2018.
Melawan mantan juara dunia 1966 Inggris.
Ini adalah kemenangan bersejarah karena untuk pertama kalinya Kroasia mencapai final Piala Dunia.
Rapat kabinet itu sendiri merupakan rapat mingguan yang dihadiri oleh para menteri.
Pejabat-pejabat Kroasia mengutarakan rasa syukur atas prestasi.
Yang telah dicapai timnas di ajang Piala Dunia tahun ini.
Ponos, ali i određena sigurnost da uistinu ćemo postati prvaci svijeta.

Cijeli svijet priča o Hrvatskoj, ime naše zemlje, svih naših.
Reprezentativaca, naše kockice, ma nešto neopisivo.
Presiden Kroasia Kolinda Grabar-Kitarovic sangat antusias menantikan pertandingan final Piala Dunia.
Yang akan mempertemukan Kroasia.
Ia direncanakan akan menonton laga final yang berlangsung pada Minggu 15 Juli mendatang.
Dirinya yakin bahwa timnas Kroasia akan memenangkan pertandingan melawan timnas Prancis di final nanti.
Sebelumnya, pada pertandingan semifinal, sang presiden tidak bisa menonton laga semifinal antara Kroasia melawan Inggris.
Presiden wanita pertama Kroasia ini pun berencana akan menonton bersama dengan Presiden Prancis Emmanuel Macron di Rusia.
Game, but we followed the game over dinner. The atmosphere was wonderful because all the allies were cheering for all of
Us mostly. It's good that actually four teams from the Alliance are in the final.

President Macron and myself agree that we'll see each other in Moscow on Sunday, so.
Be cheering for the team.
Kolinda memang terlihat sangat antusias mendukung tim nasional Kroasia.
Ia tidak segan mendatangi locker room timnas Kroasia.
Untuk mengucapkan selamat dan ikut merayakan kemenangan Kroasia.
Duduk berdampingan dengan legenda timnas Kroasia Davor Suker.
Serta Perdana Menteri Rusia Dmitry Medvedev.